Setelah hampir 3 pekan ditunda, sidang kasus suap proyek Meikarta kembali digelar di Pengadilan Tipikor Bandung Rabu siang.
Salah satu terdakwa, Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah Yasin, turut hadir pasca persalinan anak keempatnya.
Sidang hari ini beragenda pembacaan tuntutan oleh Jaksa Penuntut Umum KPK terhadap 5 terdakwa penerima suap dalam kasus Meikarta. Di antaranya Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah Yasin, Kadis PUPR Jamaluddin, mantan Kadis DPMP TSP Dewi Tisnawati, Kabid Damkar Sahat Maju Bajar Nangor, dan Kabid Tata Ruang PUPR Neneng Rahmi Nurlaili. Alhamdulillah sehat. Normal tapi Bu? Sesar. Oh, sesar. Udah ya, terima kasih ya. Namanya aja Bu, perempuan? Perempuan? Perempuan. terima Kasih ya. Oh, perempuan. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Wilam Nasution di Pengadilan.
di antaranya bupati bekasi nonaktif neneng hasanah yassin kadis pupr jamaludin mantan kadis dpmp tsp dewi tisnawati kabit damkar sahat maju bajar nangor dan kabit tata ruang pupr neneng rahmi nurlaili